Terima kasih Anda masih bersama CNN Indonesia News Report.
Koalisi Keumatan gagasan Rizieq Shihab diyakini oleh Partai Gerindra akan terrealisasi.
Menjadi poros penantang petahana Joko Widodo pada Pilpres 2019 mendatang.
Namun demikian, Gerindra tetap berkomitmen untuk mencalonkan Prabowo Subianto sebagai capresnya.
Politisi Partai Gerindra Andre Rosiade membenarkan jika koalisi keumatan muncul.
Saat sejumlah elit politik dari PAN dan Gerindra bertemu Rizik Syihab di Mekah beberapa waktu lalu.
Andre menyebut koalisi keumatan bisa saja terrealisasi dengan adanya kesepakatan tiga partai.
Yakni Gerindra, PKS, PAN, dan tidak menutup kemungkinan koalisi akan bertambah menyusul upaya lobi politik ke partai lain tengah dilakukan.
Sementara terkait usulan persaudaraan alumni 212 yang mengusulkan nama Rizieq Shihab menjadi salah satu kandidat presiden.
Gerindra menghormati usulan tersebut.
Namun Gerindra dipastikan hanya akan mengusung ketua umumnya Prabowo Subianto.
Sebagai penantang Jokowi.
Jokowi pada Pilpres 2019 mendatang.
Rencana koalisi keumatan itu kan itu diusulkan Habib Rizieq dalam pertemuan antara Habib Rizieq, Pak Prabowo dan Pak Amin pada minggu lalu ya di Mekah.
Sebenarnya usulan ini kan sudah disampaikan juga waktu kami datang ke Mekah bertemu beliau tanggal 21 Maret 2018.
Beliau sudah mengusulkan bahwa agar Gerindra, PKS, dan PAN.
Serta Bulan Bintang bisa berkoalisi, membangun koalisi agar bisa mengalahkan Pak Jokowi.
Partai Gerindra sudah memutuskan calon presiden kami Pak Prabowo Subianto.
Itu hasil Rakornas Partai Gerindra dan sudah diputuskan.
Dan tentu kami memperjuangkan Pak Prabowo Subianto yang menjadi calon presiden.
Tapi kalau ada usul seperti itu tentu kami hargai dan hormati.
Tapi jelas Partai Gerindra akan fokus dan konsisten.
Calon presiden Partai Gerindra adalah Pak Prabowo Subianto.